Pimpinan Pusat Muhammadiyah mendesak Presiden Joko Widodo membentuk tim independen untuk menyelidiki penembakan 6 anggota FPI di Tol Cikampek pada Senin dini hari kemarin.
PP Muhammadiyah meminta proses hukum kasus ini berjalan dengan transparan dan diusut sampai tuntas.
Ketua PP Muhammadiyah Bidang Hukum dan HAM dan Kebijakan Publik, Busyro Muqoddas mengatakan tim independen bisa terdiri dari Komnas HAM, Lembaga Perlindungan Saksi, unsur masyarakat, Seperti zaman kasus Siyono, kami meminta Kami menjadi dan Ikatan Dokter Indonesia.
Busyro berharap peristiwa ini tidak terulang kembali dan menjadi bahan koreksi bagi pemerintah.
Busro meminta masyarakat tidak mudah terprovokasi dan mudah percaya dengan berita yang tidak jelas sumbernya.
Peristiwa yang terjadi adalah merupakan bentuk hadirnya kekerasan yang berkali-kali di negeri ini.
Kekerasan yang dilakukan oleh aparat negara yang tidak hanya terjadi pada peristiwa di Cikampek kemarin, tapi juga sebelumnya terjadi.
Sementara itu, Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras mengecam keras tindakan anggota kepolisian yang mengakibatkan tewasnya 6 pengawal pimpinan Front Pembela Islam FPI Rizieq Shihab di kawasan Karawang, Jawa Barat.
Polisi sudah berniat untuk menghabisi nyawa mereka saat melakukan pembuntutan.
Untuk itu, Kontras meminta agar Presiden Joko Widodo turun tangan menyelesaikan kasus ini dengan membentuk tim pencari fakta.
Ada beberapa variabel yang memang tertutup.
Satu, tidak adanya saksi yang jelas melihat peristiwa tersebut.
Terus juga CCTV yang dikabarkan rusak dan peristiwa terjadi di malam hari.
Kami menduga memang ada niat untuk menghabisi nyawa mereka.
Kalau kewajiban mereka untuk melakukan penyelidikan, memang ada bagian itu melakukan pembuntutan.
Tapi pembuntutan itu digunakan untuk mencari tahu atau mencari keterangan apa yang sedang mereka lakukan.
Bukan berakhir dengan kematian dari 6 orang yang sedang mendampingi perjalanan Rizieq Shihab.
Maka itu sudah bisa menjadi informasi yang jelas.
Bahwa memang jangan-jangan ada sesuatu yang ditutupi.